Aksi kejar-kejaran mewarnai razia anak jalanan dan pengemis oleh petugas Satpol PP Kota Nganjuk Kamis petang.
Dalam razia itu, belasan anak jalanan lari tunggang langgang hingga ke persawahan.
Enam orang anak jalanan berhasil diamankan petugas.
Anak jalanan dan pengemis di traffic light Desa Candirejo, Kecamatan Loceret ini langsung lari tunggang langgang menghindari razia petugas.
Bahkan mereka lari hingga masuk ke area persawahan agar tak tertangkap petugas.
Berkat kesigapan petugas, salah satu dari mereka berhasil ditangkap dan diamankan.
Tak hanya itu, saat menyisir di Jalan Ahmad Yani, Kota Nganjuk,
Petugas juga menemukan seorang pengamen yang sedang.
Beroperasi.
Sempat terjadi adu mulut saat petugas akan mengamankan pengamen tersebut.
Ia menolak untuk diamankan dan berdalih tidak mengamen.
Namun pemuda tersebut akhirnya diamankan setelah ditemukan alat mengamen di sakunya.
Dalam razia di beberapa lokasi kali ini.
Sebanyak 6 anak jalanan dan pengamen diamankan petugas.
Razia ini sendiri digelar setelah petugas banyak menerima laporan masyarakat.
Bahwa keberadaan mereka meresahkan pengguna jalan.
Dalam rangka penertiban.
Jadi dalam rangka bersihnya Nganjuk.
Ini dilaksanakan penertiban yang dilaksanakan pada sore hari ini.
Selanjutnya keenam anak jalanan dan pengemis didata.
Serta diberi pembinaan.
Sementara rencananya petugas akan terus melakukan penertiban.
Demi menciptakan suasana kondusif di kota Nganjuk.
Agung Wibowo, Nganjuk.